Itu ikut andil.
Dalam kasus teror keluarga saya.
Karena kamu terekam dalam CCTV di depan kamar mama saya.
Dan setelah itu CCTV mati.
Kamu udah jelaskan itu.
Kamu mendengar suara.
Tapi itu semua tidak ada buktinya, Abdullah Randy.
Kamu tahu saya, Ren.
Saya tidak pernah takut apa pun.
Saya tidak pernah takut mati.
Kalau itu hanya melibatkan saya sendiri.
Tapi jujur, peneror ini sangat membuat saya takut.
Dan tidak bisa membuat saya berpikir dengan jernih.
Karena mereka melibatkan orang-orang yang saya cintai, Ren.
Semua orang tidak setuju dengan saya.
Mereka semua tidak setuju kalau saya mencurigai kamu.
Semuanya sepakat bilang kalau kamu itu adalah orang yang baik.
Saya pun juga sebenarnya berat.
Harus mencurigai kamu.
Karena kamu adalah orang.
Tapi hari ini kamu sudah membuktikan semuanya.
Membuktikan kata Andin, Mama, Angga.
Kalau kamu itu benar-benar orang yang baik.
Karena saya sempat mencurigai kamu.
Mau memaafkan saya.
Dan kita bisa bekerja sama lagi.
Seperti dulu dengan baik.
Di dalam lagi diperiksa dokter.
Tidak apa-apa, Pak.
Bapak hanya luka memar dan sedikit terkirir.
Nanti akan saya resepkan obat minum dan salep ya, Pak.
Makasih ya, Dok.
Allah, kamu kenapa lagi sih, Ngga?
Dok, dok, suami saya baik-baik aja kan, dok?
Benar Dokter Michi.
Enggak, kamu tuh ngapain lagi sih, Ngga?
Udah sayang, aku gak apa-apa, udah.
Ini nanti kalau ada yang patah tulangnya gimana?
Terus kalau ada luka dalam gimana?
Gak ada yang patah, sayang.
Aku baik-baik aja, dengerin aku.
Buat pastiin supaya kamu itu baik-baik aja.

Gak usah sayang, serius.
Nggak, dengerin aku.
Kenapa?
Jadi tolong, tolong banget kamu harus mau ya.
Dok, saya mau MRI sama CT scan buat suami saya ya.
Baik, saya akan buat pengantarnya.
Ya, makasih ya dok ya.
penuh sih ya dok
Makasih ya, Dok.
Kamu tuh gimana sih, enggak?
Baru aja tadi pagi dibilangin.
Supaya jangan bonyok-bonyok, ini malah masuk rumah sakit.
Ya, aku salah.
Kamu tuh kenapa sih susah banget dibilangin, gak?
Malah masuk rumah sakit kayak gini.
Aku khawatir jadinya.
Udah jangan nangis lagi tuh.
Lagi sakit masih aja sempet-sempet yang ledek.
Iya kan kalau aku sakit gini.
Kamu jadi lebih perhatian sama aku, sayang.
Karena aku juga mau lebih diperhatiin.
Kamu sadar gak sih?
Itu lihat. Apa sih?
Itu lihat kamu pakai apa.
Astagfirullahaladzim. Aduh, tadi.
Tadi aku lupa aku lagi.
Masak aku buru-buru ke sini, aku khawatir sama
Kamu. Ini sampai aku lupa.
Itu kan berarti kamu khawatir banget sama aku.
Kamu sayang banget sama aku, makanya kamu kayak begini.
Kamu cinta banget sama aku, sayang.
Kamu tuh bisa nggak sih?
Udah gitu kalau lagi sakit tuh.
Jangan ngeledekin terus, kenapa sih?
Ya jangan begitu sakit.
Jadi Bu Linda.
Ngasih alamat palsu ke Bapak dan Pak Angga, Pak.
Saya minta tolong sama kamu, kamu tolong cek.
Saya masih harus di sini untuk make sure.
Keadaannya Angga. Iya Pak, baik Pak.
saya kirim alamatnya ke bapak
Udah masuk? Sudah masuk, Pak.
Kalau gitu saya langsung berangkat ya, Pak.
Kamu hati-hati ya. Baik, Pak.
Gimana, udah mendingan?
Udah mendingan sekarang.
Lagi-lagi karena gue lo jadi korban.
Ya santai aja lah.
Lagian sejak pertama kali gue bantuin lu juga.
Gue udah tau resikonya.
cuma make yang mesti dipake kan
Jujur ya, Al.
jujur ya al
Aku tuh sebenarnya nggak tenang.
Ini gak main-main loh.
Kenapa sih kalian nggak lapor polisi aja?
Saya udah lapor polisi.
Tapi karena informasinya masih samar, jadi.
Gak ada perkembangan dalam penyidikan.
Musuhnya Al ini benar-benar.
Dia bisa tahu pergerakan kita semua.
Orang-orang yang ada dekat Al juga dia bisa tahu semuanya.
Mendingan sekarang lu istirahat ya.
Urusan Linda, biar gue yang urus.
Gue udah minta Randy buat ngecek ke rumahnya.
Udah baikan sama Randy.
Makanya lo jangan suuzon.
Gue yang salah.
Udah bantu gue buat ngeyakinin gue.
Biaya rumah sakit udah aku bayarin.
Lu pikir gue gak mampu bayar?
Ya kan gue gak tahu keuangan lo kayak gimana.
Yaudah gue balik ya.
Salam buat Tante Rosa, Andin sama Rena ya.
Kuat sayang. Udah, pamit ya. Ya, hati-hati Al. Hati-hati Al.
Ih, pokoknya tuh hari ini Rena beda banget.
Soalnya kan dia udah lama gak main sama temen temennya.
Jadi tuh kayaknya.
Banget ya. Bener, Mbak Mirna, aduh, Mbak, pokoknya.
Sampai mencolot-mencolot, lari-lari ke sana kemari.
Gak ada capeknya lah itu, Mbak.
Iya. Aduh, dibikin tiap hari aja. Oh, jadinya.
Kenapa sih, Ma?
Kamu foto penyadap ini dan kirim ke Al.
Mama khawatir masih ada penyadap lainnya.

Pantesan gerak gerik di rumah ketahuan.
Pantas mereka tahu Andin sama Mama pergi dari rumah.
Ternyata karena.
ternyata karena penyadap
Saya pulang sekarang.
Semoga semua penyadap ini bisa ditemukan.
Ya Tuhan, tolong lindungi keluarga ini.
ya tuhan tolong lindungi keluarga ini
Papa pasti bisa lewatin semua.

Apa ada orang?
Apa Bu Lindanya ada?
Tadi dia buru-buru pergi sama anaknya.
Bawa koper sama tas gede juga, Mas.
Bu Linda mau ke mana?
Saya nggak tahu, pas saya tanya dia juga nggak bilang apa-apa, Mas.
Ya.
saya harus kasih tau pak a nih
Sudah ke rumah Mbak Linda?
Sudah, Pak, ini saya masih di halaman rumahnya.
Dan ternyata rumahnya sudah kosong, Pak.
Tadi ada tetangga bilang, Pak.
Kalau Bu Linda sudah pergi buru-buru.
Saya ada satu tugas lagi buat kamu ya.
Apa itu, Pak?
Assalamualaikum.
Di depan nggak ada.
Pada pergi ya?
Kok nggak ada orang sih di rumah?
Ini aku lagi di rumah sakit sejahtera sama Angga.
Angga dirawat di sini.
Kenapa Kak Angga, Kak?
Kok bisa sampai dirawat di rumah sakit?
Udah kamu tenang aja ya.
Tolong kamu bawain baju ganti buat aku sama Angga ya.
Nanti aku jelasin di sini.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Ya, makasih ya, Kat ya.
Waduh, muka Pak Bos serius amat, ada apaan ya?
Lu tahu, Im?
Waduh, stroke lo.
iya gak tau
aku berasal labuh ktery twitch
mau siapin nih
Tunggu sebentar ya, Pak.
Gue mau kasih ke Elsa besok.
Semoga dia suka.
Besok gue mau ke Bandung.
Tapi ribet banget ya.
Apa gua ambil mobil ke rumah ya?
Kayaknya orang-orang suruhan Felix udah gak ngikutin gue.
Felix juga udah meninggal.
Besok subuh-subuh gue ambil mobil ke rumah.
Terus gue ke Bandung deh.
Ini bajunya sudah saya siapkan.
Sepatunya juga sudah saya semir.
Sayang?
udah lama gak nanya
udah lama gak nanya
Apa.
Udah lama sih, tapi.
Sorry ya, Pa.
Papa setiap tanggal 23 September.
Selalu pakai setelan.
Dengan warna hitam.
Kenapa, Pa?
Karena ini hari yang sangat menyakitkan buat hidup.
Nanti ya, Papa ceritain.
Kamu udah siap buat denger.
Sekarang makan dulu.
Kamu mau yang mana duluan?
Kamu nih, diet ya?
Habis makan kentang.
Oh, itu kamu taruh di kamar aja deh ya.
Baik, Pak, sama-sama.